Sejumlah pasukan polisi wanita Srikandi Cisadane memberikan trauma healing kepada pengungsi korban banjir di Kecamatan Periuk, Kota Tangerang.
Pasukan gabungan dari Dinas setempat Polri dan TNI berfokus melakukan evakuasi dan menyalurkan bantuan.
Selain itu, bantuan sosial berupa trauma healing juga diberikan pada para pengungsi.
Rabu pagi, pasukan polisi wanita Polres Metro Tangerang Kota yang tergabung dalam Srikandi Cisadane meninjau lokasi pengungsian banjir di Masjid Al-Jihad, Kecamatan Periuk, Kota Tangerang, Jawa Barat.
Selain mengunjungi warga korban banjir, mereka juga memberikan penyuluhan kepada pengungsi, terutama bagi kaum wanita.
Tema penyuluhan berkaitan dengan trauma healing dalam menghadapi bencana serta kawasan seputar kekerasan dalam rumah tangga. Tadi adalah yang pertama trauma healing, bagaimana.
Masyarakat bisa menerima musibah. Kemudian yang kedua, memberikan penyuluhan tentang kekerasan.